Harga cabai dan bawang merah di pasar tradisional di Kecamatan Pawenang Selatan.
Kabupaten Merangin, Jambi terpantau masih tinggi pada Minggu pagi.
Harga cabai merah yang biasanya berkisar Rp20.000 sampai Rp30.000.
Naik menjadi Rp100.000 hingga Rp120.000 per kilogram.
Sementara itu harga bawang merah yang sebelumnya berkisar Rp30.000.
Kini naik menjadi Rp80.000 per kilogram.
Kenaikan harga tersebut disebabkan oleh sedikitnya pasokan dari petani.
Nampaknya harga cabai Mas untuk malam tadi lebih mahal nampaknya. 100 orang buka harga. Lebih mahal. Modalnya, Bang? Ya, modal 100. Kalau jual kita berapa? Jual 12 Mas kilo. 120. Iya, 120. Jadi untuk omset sendiri gimana, Bang? Oh, iya, omset sekarang, keadaan sekarang Mas, ekonomi menurun Mas.
Di sisi lain, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengunjungi pasar tradisional Jagasatru.
Kota Cirebon, Jawa Barat untuk meninjau harga bahan kebutuhan pokok.
Menteri, boleh 1 menit, 2 menit Pak Menteri.
Ya, jadi tadi kan sudah Bapak teman-teman media saksikan sendiri.
Harga minyak goreng berapa, harga cabai berapa, harga ini berapa kan?
Itu aja yang ditulis.
Harga sejumlah komoditas yang sempat melonjak dan saat ini mulai turun pun.
Dinilai belum stabil.
Harga cabai merah yang sempat mencapai Rp100.000 turun menjadi Rp40.000 per kilogram.
Sedangkan harga normal berkisar Rp30.000 per kilogram.
Adapun harga bawang merah yang sempat naik Rp60.000 turun menjadi Rp42.000 per kilogram.
Sedangkan harga normal sekitar Rp32.000 per kilogram.
Hal tersebut dikeluhkan warga, terutama ibu rumah tangga.
Apa aja Bu yang tinggi itu?
Minyak goreng juga.
Udah turun ya?
Belum stabilnya harga beberapa komoditas saat ini disebabkan oleh suplai yang belum memenuhi kebutuhan pasar.
Terlebih faktor cuaca sangat mempengaruhi seperti cabai dan bawang merah.
Warga berharap harga bahan pangan yang belum stabil dapat terus ditekan.
Sehingga masyarakat bisa membeli bahan kebutuhan pokok dengan harga normal.